Hari ini 14 partai politik peserta pemilu 2019 dan calon presiden, wakil presiden wajib melaporkan penerimaan sumbangan dana kampanye kepada KPU.
Namun tidak ada aturan diskualifikasi bagi peserta pemilu yang terlambat menyerahkan laporan sumbangan dana kampanye.
Sesuai Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang dana kampanye, partai politik dan Capres-Cawapres 2019 wajib melaporkan sumbangan yang diterima.
Sumbangan dari perseorangan maksimal sebesar 2,5 miliar rupiah, sementara sumbangan dari kelompok atau badan usaha maksimal 25 miliar rupiah.
Menurut KPU, sumbangan dana kampanye tidak boleh berasal dari pihak asing dan perusahaan asing.
Berdasarkan undang-undang, sumbangan yang harus dilaporkan selain uang tunai juga barang dan jasa yang harus dinominalkan.
Nantinya KPU akan menunjuk akuntan publik untuk mengaudit seluruh laporan dana kampanye peserta pemilu 2019.
Undang-undang menentukan ada batasan-batasan ya.
Untuk pemilu DPR, DPRD itu sumbangan ada dua sumber ya kategorinya.
Kalau berasal dari badan hukum usaha atau corporate itu maksimal 25 miliar sekali menyumbang ya.
Kemudian kalau perseorangan yang nyumbang jumlahnya adalah maksimal 2,5 miliar.
Demikian juga untuk pasangan calon presiden wakil presiden.
Presiden juga begitu, kalau korporat atau perusahaan yang nyumbang maksimal 25 miliar.
Kalau perseorangan 2,5 miliar.
Untuk DPD, kalau yang menyumbang itu adalah perseorangan, jumlahnya adalah 750 juta paling banyak.
Kemudian kalau corporate 1,5 miliar ya paling banyak.
Itu dari segi siapa yang dapat menyumbang dan kemudian berapa besarannya.

Menyumbang untuk dana kampanye? Ya, selamat siang Ferdi, saya tidak bisa begitu mendengar pertanyaan Anda, namun saya bisa menjelaskan sedikit. Tadi sampai siang ini, sejak pukul 9 pagi tadi hingga pukul 12 siang ini tercatat sudah ada 7 partai politik dan juga satu pasangan calon presiden dan juga calon wakil presiden yang melaporkan penerimaan sumbangan dana kampanye mereka untuk keperluan pemilu serentak 2019 mendatang.
Partai politik tersebut adalah PBB, PKPI, kemudian PSI, Nasdem, Gerindra, dan juga PDI Perjuangan.
Masih ada 7 partai politik lagi dan juga satu pasangan calon presiden dan juga calon wakil presiden yang harus melaporkan penerimaan sumbangan dana kampanye mereka.
Dan tadi pasangan calon presiden dan juga calon wakil presiden nomor urut 2 yang diwakili oleh Badan Pemenangan Nasional dari tim kampanye Prabowo Sandi sudah melaporkan sumbangan penerimaan dana kampanye mereka.
Cukup menarik tadi yang kami catat untuk BPN ataupun pasangan Capres nomor urut 2 yakni Prabowo Sandi, mereka baru menerima sumbangan.
Dari perseorangan sebesar 150 juta rupiah, sehingga total penerimaan dana kampanye mereka sampai 31 Desember 2018 kemarin adalah sebesar 54 miliar rupiah.
Sementara untuk partai politik yang paling tinggi total dana kampanyenya adalah Partai Gerindra sebesar 127 miliar rupiah.
Dengan sumbangan dana kampanye ini dari calon anggota legislatifnya sendiri jumlahnya sekitar 54 miliar rupiah berbentuk jasa dan juga barang.
Namun berdasarkan aturan KPU atau Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang dana kampanye, semua sumbangan yang berbentuk barang dan juga jasa ini harus dinominalkan.
Kemudian dijumlahkan bersama dengan laporan awal dana kampanye yang sudah dilaporkan pada bulan September 2018.
Kemudian totalannya ini harus dilaporkan pada hari ini pada tanggal 2 Januari 2019.
Sementara setelah Gerindra yang total laporan dana kampanyenya sebesar 127 miliar, ada PDI Perjuangan yang juga cukup banyak.
Yakni sebesar 118 miliar rupiah.
Untuk sumbangannya yang berasal dari simpatisan ini jumlahnya juga cukup banyak.
Yakni sebesar 11 miliar rupiah.
Tadi kami menanyakan sebetulnya kepada 7 partai politik dan juga satu pasangan capres dan juga cawapres pasangan nomor urut 2 yakni Prabowo Sandi.
Apakah sumbangan tersebut hanya berasal dari perseorangan ataukah ada badan usaha ataupun perusahaan yang menyumbang kepada mereka?
Nah, yang menarik belum ada satupun badan usaha dan juga perusahaan yang menyumbangkan kepada partai politik.
Peserta pemilu legislatif 2019 dan juga kepada Capres dan juga Cawapres nomor urut 2 pasangan Prabowo dan juga Sandiaga.
Dan sebentar lagi kita akan menunggu kehadiran dari tim kampanye nasional pasangan nomor urut 1, yakni Jokowi dan juga Kiai Haji Maruf Amin.
Yang berdasarkan jadwal dari KPU ini harus datang pada pukul 13 waktu Indonesia Barat untuk menyerahkan sumbangan penerimaan dana kampanye.
Nah, yang menarik kalau kita lihat di Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang dana kampanye memang ada kenaikan sedikit signifikan.
Jika dibandingkan pada pemilu legislatif 2014 silam dan juga pemilu presiden 2014 silam.
Untuk perseorangan, sumbangan pada pemilu 2014 ini hanya sebesar 1 miliar rupiah.
Sementara untuk pemilu 2019 nanti sebesar 2,5 miliar rupiah.
Untuk dari badan usaha dan juga kelompok ini juga kenaikannya cukup signifikan pada pemilu presiden dan juga pemilu legislatif 2014 silam hanya sebesar 7,5 miliar rupiah.
Namun untuk keperluan pemilu legislatif dan juga pemilu presiden.
2019 mendatang, sumbangan dari badan usaha dan juga kelompok ini sebesar 25 miliar rupiah.
Ini tentu saja menurut komisioner dari KPU bukan KPU yang menentukan.
Namun pada saat pembahasan undang-undang pemilu bersama dengan DPR ataupun Komisi 2 DPR itulah yang menentukan berapa besaran dari sumbangan penerimaan dana kampanye.
Dan yang terakhir nanti tahapan berikutnya yang harus dilaporkan oleh ke-14 partai politik peserta pemilu beserta dengan pasangan capres dan juga cawapres adalah.
Laporan akhir penerimaan.
Dan juga pengeluaran untuk keperluan selama masa kampanye 6 bulan ini harus dilaporkan setelah masa pemungutan suara selesai atau setelah 17 April 2019.
Kalau ada peserta pemilu baik dari partai politik dan juga pasangan capres-cawapres tidak melaporkan kepada KPU terkait dengan laporan penerimaan dan juga pengeluaran, maka keterpilihannya ini akan dibatalkan oleh KPU.
Sementara untuk yang hari ini pada tanggal 2 Januari terkait dengan sumbangan, jika memang ada partai politik yang belum melaporkan ataupun terlambat melaporkan juga tidak ada.
Sanksinya ataupun tidak akan didiskualifikasi sebagai peserta pemilu legislatif dan juga peserta pemilu presiden 2019 mendatang.
Baik, terima kasih Rifana Pratiwi dari Gedung KPU Jakarta.